Tak hanya rumah ambruk, cuaca buruk juga menyebabkan tambang batu seluas 1 hektar di perbukitan Kapur Tuban runtuh.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu, namun sejumlah peralatan tambang menjadi rusak.
Inilah lokasi tambang batu kumbung yang runtuh di kawasan perbukitan Kapur, Desa Sawir, Kecamatan Tambak Boyo, Tuban.
Area tambang seluas 1 hektar ini berubah jadi sebuah lubang raksasa dengan bongkahan batu besar bergelimpangan di dalamnya.
Lokasi tambang dalam perut bumi ini runtuh akibat pilar penyangga permukaan tanah terlalu kecil dan rapuh.
Terlebih selama musim hujan, permukaan tanah menjadi semakin berat karena resapan air sehingga pilar tidak kuat dan menjadi patah.
Beruntung peristiwa ini terjadi pada saat tengah malam, pada saat itu pekerja sudah pulang.
Namun sejumlah peralatan dan kendaraan pengangkut tertimbun di bawah reruntuhan.
Sebuah warung yang berada tepat di atas lokasi tambang juga hancur setelah ikut runtuh.
Terus kerusakan apa aja ini, Pak?
Ya, mesin seperti derek. Tertimbun ya? Ya.
Pasca kejadian, aktivitas penambangan batu kumbung dihentikan sementara.
Para pekerja takut akan terjadi lagi runtuhan susulan karena banyak ditemukan retakan pada permukaan tanah hingga radius 100 meter.
Untuk menghindari korban, pekerja memasang peringatan larangan mendekati lokasi kejadian.
Dion Fajar Arianto, Tuban.